Diduga karena kelebihan muatan, sebuah truk bermuatan ban bekas terguling di kawasan Jalan Buntaran, Surabaya, Rabu siang.
Meski tidak ada korban jiwa, namun kecelakaan tersebut membuat arus lalu lintas di Jalan Raya Manukan dan Margomulyo macet total.
Truk bermuatan tumpukan ban bekas yang dikemudikan Samsul Huda ini terguling di kawasan Jalan Buntaran, Surabaya, Rabu siang.
Kecelakaan ini bermula saat truk hendak menuju Mojokerto.
Namun saat berada di tikungan buntaran, roda truk tiba-tiba terperosok lubang yang cukup dalam.
Karena diduga kelebihan muatan, truk akhirnya terguling akibat kehilangan keseimbangan.
Beruntung sopir dan kenek truk tidak cedera dalam insiden tersebut.
Untuk menghindari kemacetan lebih parah, warga menurunkan muatan truk agar dapat dievakuasi.
Petugas PMK juga sempat kesulitan memindahkan truk karena bodi truk jebol saat ditarik menggunakan alat penderek.
Akibat kecelakaan tersebut, arus lalu lintas di dua jalur di kawasan Manukan dan Margomulyo, Surabaya sempat lumpuh total.